Kok lo sempet-sempetin jenguk gue sih?
Ntar kalau telat balik ke sekolah gimana?
Ih, gak mungkin telat, keles.
Kan sekarang gue udah jago bawa motor ngebut.
Lo tau gak, gue tuh latihannya.
Sampai nyungsep-nyungsep tau gak di pohon.
Tinggal bentar lagi gue ngajakin Raya balapan aja ini.
Lo belum makan kan?
Tadi pas OTW ke sini, gue sekalian beliin ini buat lo.
Udah mendingan ya?
Syukurlah kalau gitu.
Udah baikan?
Kan?
Emang sih gue juga suka bete.
Kalau teman-teman gue lagi
Ikut campur urusan gue.
Atau gak ngizinin gue milih milihan yang gue pengen.
Ya, tapi sebenarnya mereka ngelakuin itu.
Karena mereka tuh care sama kita.
Ya sebenarnya daripada diemin.
Lebih enak diomelin sih.
Karena kalau lagi diomelin itu.
Gue bisa tahu gue salahnya di mana.
Di situ gue juga gak ngerasa sendiri.
Lo bener sih, Sin.
Gue harus banget ketemu Boy secepatnya.
Gue mau nunjukin.
Surat cerai palsu gue sama Mas B.
Tapi gimana caranya ya gue bisa ketemu sama Boy?
Kalau gue ke sekolahannya Boy.
Nanti gue bisa ketemu sama cecunguk Reva.
Ih, Tante Marisa.
Aku bisa mempergunain Tante Marisa.
Dia kan tante yang sok pintar.
Tapi gampang dibego-begoin.
Tinggal telepon dia aja.
tinggal telfon dia aja
Halo Tante Marisa yang cantik.
Aku ganggu Tante Marisa nggak?
Kalau sibuk mah tiap hari tante sibuk.
Tapi kalau buat kamu nggak apa-apa, biasa aja.
Gini Tante, aku mau cerita.
Aku pengen banget ketemu sama Boy.
Bisa nggak ya?
Kamu kangen sama anak gantengnya tante.
Yang ganteng itu dan yang super duper baik kayak mamanya.
Udah baik, cantik lagi, ya kan?
Kalau itu mamanya udah tahu.
Cocok kalau gitu.
Jadi tante gimana nih?
Adriana bisa ketemu sama Boy nggak?
Tante bisa bantu Adriana nggak?
Oh, kamu tuh mau ketemu sama Boy.
Bilang atuh dari tadi.
Tante telepon si Boy suruh datang aja main ke kantor.
Terus kamu ketemuan deh di sini.
Cocok gak tuh?
Tante kalau misalkan ketemuannya di kantor.
Itu susah, Tante.
Maksudnya nggak leluasa.
Karena kan aku mau romantis romantisan juga sama Boy.
Ya kayak pendekatan gitu lah.
PDKT PDKT gitu, Tante.
Aku punya ide, Tante.
Pas Boy pulang sekolah.
Jadi kan gak ganggu waktu sekolahnya juga.
Pas Boy pulang sekolah tante telfon.
Boy itu ada di mana.
Nanti biar gak ketahuan banget seolah-olah.
Misalkan tante ngajak ketemuan sama aku kan tuh ketara banget.
Jadi kalau di sana tuh bisa seolah-olah kayak nggak sengaja ketemuan gitu kan.
Kalau nggak sengaja jadi Boy nggak akan curiga.
Ntar Adriana samperin di mana pun keberadaan Boy.
Kamu cerdas ya.
Cerdas juga nih anak.
Bukan Marissa yang gampang untuk dikibulin. Lo mau buah gak, Kak? Oh, Sin, tapi ini
Nggak masuk.
Gue malah keasikan ngobrol di sini sama lo. Yaudah deh kalau gitu gue balik dulu ya ke sekolah. Oke, dadah. Hati-hati ya. Ah, Sin.

lo enggak masuk sekolah eh

oke udah deh
Jagoan balap. Gue emang jagoan balap.